Dinas Kesehatan Pemerintah Kota Bekasi, Jawa Barat.
Rabu pagi mengadakan rapid test dengan melibatkan 30 analis.
Yang dilengkapi alat pelindung diri mulai jaket, helm, hingga sepatu bot.
Namun ratusan tenaga medis yang menjadi peserta terlihat hanya mengenakan masker.
Sejumlah tenaga medis yang mengikuti rapid test ini pun
Tampak berkerumun tanpa mengikuti anjuran perintah.
Menjaga jarak sosial atau social distancing.
Hal ini sempat memicu kemarahan Wali Kota Bekasi.
Yang melakukan pengambilan sampel darah.
Di data semua, nanti dari Dinkes yang ngasih tahu hasilnya gimana. Direkap.
Oh, hasilnya belum ada ya tadi?
Apa aja yang di rapid test ini?
Tadi cek darah sama dirapid. Oh ya.
Ada instruksi dari Pak Wali Kota sendiri.
Udah sih, pokoknya kita kan lagi hamil ya.
Jadi yang prioritas suruh pulang duluan.
Pelaksanaan rapid test yang tidak sesuai dengan rencana awal.
Yakni secara drive-thru, membuat peserta kecewa.
Sistem yang dilakukan sama Dinkes Kota Bekasi.
Ini namanya mengumpulkan massa.
Yang saya harapkan, yang dikoordinasikan sebelum saya datang itu.
Dikatakan bahwa sistemnya drive thru.
Tapi ternyata pas saat saya sampai di lokasi,
Saya lihat massa dikumpulkan sebegitu banyak.
Tanpa APD yang lengkap.
Terus alat rapid testnya habis.
Jadi saya sendiri hanya dapat diambil sampel darah.
Tapi tidak di rapid test.
Jadi katanya nanti diambil lagi rapid.
kalau misalnya ada
darah saya dicek
kemudian kalau misalnya positif atau negatif
Darah saya dicek, kemudian kalau hasilnya positif atau negatif, nanti mereka menghubungi saya.
Berkaca pada Korea.
Rapid test COVID-19 yang dilakukan dengan drive-thru.
Tak akan membuat peserta berkerumun.
Tim analis yang melakukan tes pun.
Hanya akan melayani satu peserta rapid test.
Tanpa adanya antrean.
Selain pelaksanaan yang tidak sesuai dengan rencana.
Peserta kecewa karena minimnya jumlah alat tes.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.